Nama saya Susi Yuliartini dari perusahaan Tenun Ikat Werdi Budaya.
Nama saya Desi Alvernia.
Untuk stand Swardito Silver kebetulan sudah menggunakan QRIS.
Sejak 1 tahun yang lalu, sudah berjalan 1 tahun.
Dan aman, cepat, tinggal scan saja, langsung transaksi bisa dilakukan.
Semenjak menggunakan QRIS itu, pembelanjaan setiap transaksi itu jadi lebih gampang, nggak ribet, pencatatannya lebih rapi lah jadi.
Semenjak saya pakai QRIS, pelayanan administrasi sangat cepat dan mudah.
Gitu, dan nyari ATM sulit waktu itu, repot karena nggak punya kendaraan.
Terus ternyata restonya itu atau tempat perbelanjaan itu ternyata punya Chris.
Ternyata pengusaha-pengusaha di Bali tuh udah terkeris semua.
Lalu habis itu ya udah bayar, terus pencet PIN ya secepat itu aja.
Jadi mudah, cepat, dan praktis gitu.
Jadi ketika saya pakai QRIS, semuanya itu lebih cepat, aman.
Dan saya tidak perlu lagi membawa uang tunai.
Dan saya tidak perlu juga untuk menerima kembalian permen.
Mari kita pakai QRIS, para UMKM yang belum menggunakan QRIS.
Karena kita dipermudahkan untuk transaksi.
Pakai QRIS itu enak loh, ayo teman-teman segera pakai QRIS.
Ajak seluruh IKM tentunya.
Belum mempunyai QRIS, mari bersama-sama memakai QRIS.
Dan untuk pelayanan administrasi yang cangguh, cepat, dan terbaik pokoknya.
Jadi ke mana pun kalian pergi, ke mall, ke restoran,
Ataupun tempat-tempat yang agak susah dijangkau oleh mesin ATM.
Itu biasanya mereka sudah memiliki QR code QRIS sendiri.
Sehingga tinggal di scan, kemudian masukin nominal dan ketik PIN.
Dan tinggal tunjukin ke si penjualnya bahwa kita sudah membayar.
Secepat itu dan sepraktis itu.